Selain di Jawa Barat, Pilkada Jawa Timur juga jadi pertarungan politik yang ketat.
Di Surabaya, ibu kota Jawa Timur, Dewan Pimpinan Cabang PDI Perjuangan Surabaya.
Kembali mengusung Eri Cahyadi dan juga Armuji untuk maju pada November 2018.
Eri Cahyadi dan Armuji, petahana wali kota dan wakil wali kota Surabaya.
Mendaftar ke penjaringan bakal calon wakil wali kota dan juga wali kota.
Ke kantor DPC PDI Perjuangan Surabaya.
Usulan DPC Surabaya disampaikan kepada DPD Jawa Timur dan DPP PDI Perjuangan di Jakarta.
Saat ini pasangan Eri Armuji tengah menjalin komunikasi dengan partai lain.
Untuk berkoalisi di Surabaya.
DPC PDI Perjuangan sudah menyepakati bersama pengurus PAC, pengurus ranting, anak ranting.
Kita akan mengusung kembali dua kader kita, incumbent petahana Wali Kota Surabaya.
Dan Wakil Wali Kota Surabaya untuk mendapatkan rekomendasi.
Karena itu pendaftaran hanya dibatasi untuk Mas Sarip Jayadi dan Mas Sarmuji.
Dan kemudian setelah itu kemudian kita kirimkan kepada DPP PDI Perjuangan.
Dan juga DPD PDI Perjuangan Jawa Timur.
Untuk mendapatkan rekomendasi dari DPP PDI Perjuangan.
Mendaftar kembali dengan Cak Armuji karena ketika kita dilantik menjadi wali kota.
Tapi karena pilkada serentak hanya menjadi 3 tahun.
Secara otomatis ada 2 tahun yang tidak bisa terselesaikan.
Sehingga kami bersepakat untuk meneruskan perjuangan.
Untuk menyelesaikan yang tertunda ditambahkan dengan 5 tahun.